Supaya papa jadi cepat sehat, cepat happy lagi.
Al, kita sholat bareng-bareng. Kamu masih bisa jadi imam? You still remember?
Ya semoga aja ya berjalan dengan lancar.
Mama sama papa sama Elsa juga mau datang, dia juga mau bawa makanan juga.
Ya semoga dengan menghadirkan banyak orang di sana, banyak anak panti juga di sana bisa mendoakan Mas Al supaya cepat sembuh ya.
Amin, amin. Banyak doa.
Setelah kita sudah melakukan usaha dan doa.
Ya, itu yang terpenting sih.
Ya, kamu mau keluar sama mama atau?
Mbak Mirna kok pegang sapu tangan, kenapa pilek?
Bukan punya gue kok.
Lah kalau bukan punyanya kok dipegang-pegang?
Nyanyi Pak Rija, habis gue cuci, cuma gue males balikinnya aja.
Aduh, kayak gitu nggak usah marah ya udah kalau emang nggak mau dicie-cie, disuit-suitin aja.
Gue jujur salah, nggak jujur juga salah.
Makin diledekin sama lu pada. Cie lah, sweet-sweet lah. Apaan sih lu pada tuh?
Mbak Mirna tenang, jangan marah-marah.
Kalau emang Mbak Mirna itu cinta sama Pak Riza, ya udah nggak apa-apa, Mbak buka hati, terima.
Jangan denial kayak gini.
Bilangnya enggak tapi cinta. Siapa yang cinta?
Mbak Mirna kok marah-marah sih? Jangan marah-marah dong.

Lu lihat no, laki gue dulu ya.
Demen banget dia main tangan. Sampai anak gue meninggal.
Sekarang suruh lagi ngomongin masalah cinta.
Ya kan itu kan dulu mantannya Mbak Mirna, yang sekarang kan beda.
Dulu. Lo mau tau lihat contohnya sekarang? Andin tuh. Kasian dia.
Kadang sedih, kadang kesel. Ya tapi gimana, susah. Itu tuh yang namanya cinta.
Ya, Mbak Mirna kok jadi emosional kayak gini sih?
Belum lagi Pak Bos.
Mau amnesia kek, mau enggak kek, tetep aja lempeng aja tuh muka.
Kan kasian Andinnya.
Kadang dia kesel, kadang dia marah, kadang dia sedih.
Gue sebagai temennya tuh juga gak enak liatnya kan.
Tapi susah itu yang namanya cinta.
Ikatan cinta mereka tuh lebih kuat tau gak lo?
Terus sekarang nih, lo nih mau sok-sokan.
Entar kalau udah kena yang namanya cinta, abis lo, nangis.

Apa aku memang terlalu cinta sama Mas Al ya?
Enggak kok, Mbak Andin gak salah. Namanya cinta itu emang gitu.
Mbak, harus pol-polan totalitas, nggak boleh setengah-setengah.
Justru Din, lu tuh mantep banget.
Lu tuh udah teruji, tahan banting.
Kalau gue di posisi lo, belum tentu gue bisa kayak gitu.
Ya namanya juga ikatan cinta lo kuat sama Pak Bos. Mau gimana?
Mau sedih kek, mau enggak kek.
Itu namanya cinta.
Denger tuh yang namanya cinta tuh kayak gitu.
Tapi bukannya begitu.
Dulu waktu papa di pulau sering lihat ini.
Papa dulu ketawanya kayak gitu.
Anak ini manis sekali.
Siapa yang mengira?
Walaupun dia panggil saya papa.
Tapi ternyata saya bukan ayah kandungnya.
Dan saya juga belum menemukan jawaban kenapa Rena bukan anak kandung saya.
Saya.
Tapi kalau saya bertanya lebih jauh.
Kepala saya suka sering sakit.
Lagi ngeliat itu jukebox.
Cerita apa sih?
Feel.
Ada perawat baru yang selalu nemenin saya.
Maksudnya aku kan, Pa?
Aku kan selalu jagain papa.
Biar papa nggak pergi-pergi lagi.
Ini anak kamu emang pintar sekali.
Kamu jagain terus papa ya.
Supaya papa jadi cepat sehat.
Al, kita sholat.
Bareng-bareng.
Allah.
aku masih berlangganan
Assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Engkau kumpulkan kami di sini untuk berdoa padamu.
Terima kasih untuk kesempatan kedua.
Hingga saya bisa bersama mereka lagi.
Berilah kami kesehatan.
Dan mohon lindungi orang-orang yang saya tahu sejak dulu sangat berarti bagi saya.
Pulihkan dan sehatkanlah Mas Al.
Sehingga dia selalu bisa berada di tengah-tengah kami, ya Allah.
Tolong jangan ambil dia kembali dari sisi kami.
Bahagiakanlah kami semua ya Allah.
Ya Allah, pulihkanlah ingatan saya kembali.
Dan bisa mencurahkan cinta serta melindungi mereka semua.
Mas, apakah aku, kami ada di dalam doa kamu, Mas?
Demi kesabaran dan kekuatan cinta Andin untuk kami semua.
Meskipun saya belum pulih.
Meskipun ingatan saya belum kembali.
Tapi saya merasa.

Itu ada dan nyata.

Itu udah gak sadar banget.
Iya sih enak, gue tuh belum pernah lihat lo sebelumnya kayak gini deh.
Udah lah.
Sal putusin gue.
Dia tuh kan cinta mati gue.
Terus dia mutusin gue gitu aja, dia pasti nyesel dong sekarang.
Pasti dia nyesel kan?
Terima kasih.